Identifikasi jenazah korban pesawat Sriwijaya Air akan dimulai besok hari Senin.
Untuk mengetahui perkembangan terkini, kami sudah terhubung dengan produser lapangan CNN Indonesia,
Aditya Aksani berada di posko Rumah Sakit Polri Kramat Jati.
Posko identifikasi. Adit, sejauh ini dari 62 orang yang ada dalam pesawat,
Berapa banyak data antemortem yang sudah dimiliki tim DVI Polri?
Ya, Putri, terkait dengan jumlah data antemortem yang sudah dimiliki oleh tim DVI Polri,
Ini sudah ada sekitar 21 sampel DNA yang sudah diperiksa seperti itu.
Atau sudah dikumpulkan oleh tim DVI sehingga nantinya memang ini akan terus di.
Sehingga nantinya memang terus akan terus diidentifikasi.
Hingga nantinya menyampaikan hasil dari hasil identifikasi tersebut.
Nah, kemudian juga memang dari hasil DNA tersebut nanti akan segera diumumkan.
Sekitar 1 minggu hingga 2 minggu, karena tadi menurut hasil dari konferensi pers.
Yang disampaikan langsung oleh Karopemnas Brigjen Rusdi Hartono.
Dan juga dari pihak Jasa Raharja Bambang Panular selaku Kadif Asuransi Jasa Raharja.
Menyebutkan bahwa ini dari 21 sampel DNA ini.
Terdapat dari 12 keluarga yang sudah hadir di rumah sakit Polri ini.
Sehingga nantinya dari 12 keluarga.
Ini memang tidak hanya satu orang satu, karena memang dari tadi kami sempat mendapatkan informasi bahwa.
Banyak yang menyangka bahwa 21 sampel ini berarti dari 21 keluarga.
Bukan, tapi 21 sampel ini berdasarkan dari 12 keluarga yang hadir.
Artinya satu keluarga dari korban ini bisa datang 2 sampai dengan 3 orang.
Karena memang tadi juga sempat kami melihat ada yang datang tidak hanya satu orang.
Tapi didampingi oleh pihak keluarga lainnya sehingga didapatkan dari 12 keluarga tersebut.
Adalah bertotal 21 sampel DNA yang nantinya akan terus diidentifikasi.
Oleh tim DVI Polri yang memang terus bertugas di sini.
Di sini juga memang poskonya masih berlangsung selama 24 jam.
Sehingga diharapkan kepada seluruh keluarga yang merasa kehilangan anggota keluarganya.
Boleh langsung untuk hadir ke sini karena nanti akan terus dilayani selama 24 jam.
Bahkan sebelum masuk ke gedung DVI ini juga nantinya akan dilakukan swab antigen terlebih dahulu.
Sehingga untuk memastikan apakah dari keluarga tersebut.
Bebas dari COVID-19 atau tidak.
Psikolog untuk melakukan trauma healing terlebih dahulu.
Setelah itu barulah digali dan juga dimintai data-data dan juga identitas terkait dengan data sekunder.
Dan juga data primer yang memang dibutuhkan oleh tim DVI untuk mengina.
Memang tadi juga sempat ada yang diwawancari bahwa data yang dikumpulkan adalah seperti baju.
Ijazah, kemudian juga ada beberapa seperti contoh rambut, bentuk gigi.
Dan juga tadi ada tanda-tanda khusus.
Di bagian tubuh seperti tato atau tanda lahir.
Sehingga itulah yang memang sangat-sangat dibutuhkan oleh tim DVI untuk mendapatkan identitas atau menguak identitas dari korban.
Memang hingga saat ini juga pencarian korban masih terus berlangsung.
Sehingga ini akan terus berlangsung selama paralel.
Sehingga diharapkan pengumpulan dari seluruh sampel-sampel data ini juga bisa akan terus dilakukan dengan cepat oleh pihak keluarga.
Terima kasih Aditya Aksani dari Rumah Sakit Polri Kramat Jati, Jakarta Timur.